Surat yang ini buat surat yang kemarin dikasih ke Ibu Yanti itu tidak valid, yang valid sekarang.
Katanya ngomongnya kayak gitu. Nah, ini ada belangkonnya gitu. Kalau surat yang ini apa itu? Kalau surat yang ini katanya surat apa si adik Peggy buat bersaksi.
Di sini juga di Cirebon juga bisa ngomongnya gitu.
Kalau ke Polda jauh, ya ke Cirebon aja.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.